CNN Indonesia Breaking News. Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan peraturan terkait pembatasan sosial berskala besar atau PSBB sudah rampung. Namun Anies kini tengah menunggu hasil
Dengan pusat terkait pemberian izin untuk ojek online selama masa PSBB. Terkait dengan PSBB. Kenapa? Karena memang kawasan ini menjadi satu epicenter dan perlu ada sinkronisasi langkah.
Jadi yang kita kerjakan adalah apa yang dikerjakan Jakarta.
Pembatasan-pembatasan yang kita akan lakukan.
Itu juga yang nanti akan menjadi rujukan supaya nanti kita punya pola yang sama.
Mudah-mudahan ini bisa segera tuntas.
Sehingga nantinya masyarakat bisa memiliki pedoman yang sama.
Jadi itu yang tadi dilakukan.
Penyusunan Pergub sendiri praktis sudah selesai.
Hanya ada satu hal yang masih menunggu karena kita sedang koordinasi dengan pusat.
Terkait dengan ojek, pemberian izin pada ojek untuk bisa beroperasi.
Kami sedang mendiskusikan itu dan harapannya nanti mudah-mudahan malam ini ada kabar.
Karena dalam ketentuan.
Ojek tidak diizinkan untuk mengangkut orang.
Dan kita sudah berkoordinasi dengan para operator.
Mereka punya mekanismenya, karena itu kita merasa ojek selama mereka mengikuti protap.
Itu bisa beroperasi, bisa mengangkut orang dan barang.
Nah, kita sedang tunggu finalisasinya seperti apa sehingga nanti masuk dalam satu ketentuan yang sama.
Itu perkembangan sore hari ini. Pandemi COVID-19 membuat perusahaan terpaksa merumahkan dan melakukan PHK karyawan. Di Jawa Barat ada 53 ribu tenaga kerja terkena dampak COVID-19. Ari Supian, warga Batu Nunggal, Bandung, Jawa Barat, sudah seminggu
Hidup, Diki bekerja paruh waktu di tempat fotokopi milik tetangganya.
Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Provinsi Jawa Barat mengungkapkan
lima puluh tiga tenaga kerja dan burung
Di Jawa Barat terkena dampak pandemi virus corona.
Dari jumlah tersebut, 5.000 orang terkena PHK.
Yakni di Bekasi 1.651 orang, di Karawang 749 orang, dan di Bandung 500 orang.
Sementara itu 48.000 orang dirumahkan tanpa digaji.
Yaitu di Bekasi 3.900 orang, di Cimahi 1.122 orang, dan di Sukabumi 2.113 orang.
Untuk mengatasi hal ini, pemerintah saat ini mengklaim
Sedang mendata karyawan dan buruh yang terkena dampak.
Nantinya mereka akan mendapatkan insentif dari kartu prakerja, pelatihan,
Dan juga tunjangan hidup Rp500.000 dari pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Data yang per tanggal 5 April dari data dari Dinas Tenaga Kerja.
Ada sekitar 14.000 lebih perusahaan yang meliburkan, merumahkan, dan mem-PHK karyawannya.
Yang terkena dampak kurang lebih 53.000 lebih.
Nah, ini untuk diketahui bahwa.
Karena dampak COVID ini mereka kehilangan pendapatan, penghasilan.
Ini tentunya menjadi perhatian.
Ini termasuk dalam kriteria yang rencananya akan mendapat bantuan dari gubernur.
Untuk mereka bisa melanjutkan kehidupannya.
Pemprov Jawa Barat saat ini juga telah membuka posko aduan melalui telepon.
Bagi karyawan atau buruh yang terkena PHK atau dirumahkan.
Bandung, Jawa Barat.
COVID-19 berdampak di segala sisi.
Sekarang bahkan banyak rumah tangga mulai merasakan dampak tidak langsungnya.
Supir angkutan umum kekurangan penghasilan.
Supir taksi online atau ojol tidak bisa lagi membayar cicilan.
Pekerja pariwisata dirumahkan.
Karyawan pabrik di PHK.
Dan beragam stimulus kemudian disiapkan pemerintah.
Tapi pertanyaannya untuk siapa saja?
Apa syaratnya untuk bisa mendapatkan itu?
kita membahas malam ini di jawa barat
Sama narasumber.
Melalui SKAP adalah Menteri Sosial Juliari Batubara.
Pak Juliari, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Saya sapa juga Pak Hadi Subhan.
Analis Hukum Ketenagakerjaan Universitas Airlangga.
Melalui telepon. Pak Hadi.
Pak Adi, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung.
Lokasinya di Jakarta.
Alson, selamat malam.
Bapak-bapak, saya ingin menggali dari Pak Alson.
Pak Alson adalah seorang pekerja yang baru-baru ini kena PHK atau dirumahkan.
Atau bagaimana statusnya sekarang, Pak Alson?
Karena perusahaan kami baik secara langsung atau tidak.
Akibat COVID ini memang mengalami penutupan.
Perusahaannya bergerak di bidang apa, Pak?
Kami di pariwisata, saya di pariwisata perhotelan.
Sudah sejak kapan Pak Alson dirumahkan?
Di PHK berarti ya Pak?
Kami ya mengalami PHK itu sejak 31 Maret lalu.
Tapi memang kami sistemnya bertahap.
Artinya tidak sekaligus, tetapi memang sebagian-sebagian.
Dan saat ini belum seluruhnya, baru setengahnya.
Apa yang diberikan oleh perusahaan?
Pada saat di PHK, Pak Alson?
Ya, kami bersyukur.
Pengusaha kami saat itu melakukan PHK.
Tetapi hak hak kami semua terpenuhi memang.
Bahkan kalau boleh dibilang di atas normatif.
Kami kebetulan ya, sekalipun ini menjadi musibah.
Tetapi kami harus mengakui bahwa kami mengalami hal yang sedikit agak lebih baik.
Karena pengusaha kami betul-betul bertanggung jawab.
Hak kami memang diberikan jauh di atas normatif.
Kami bersyukur untuk hal itu.
Sudahkah sekarang Anda menghitung dari uang PHK yang Anda terima?
Kira-kira itu bisa menanggung hidup Anda berapa lama, Pak Alson?
Putra putri berapa, Pak Alson?
Dua orang. Saya yakin Anda kemudian sekarang sudah menghitung betul.
Apakah ada pemasukan dari istri Anda juga?
Kalau istri tidak ada.
Oke, Pak Alson, berapa lama dari uang itu bisa menanggung kehidupan Anda dan dua anak Anda?
Kalau ditanya berapa lama, ya tentunya saya tidak bisa pastikan berapa lama.
Tetapi artinya saya dipaksa atau dituntut harus bijak mengelola uang saya.
Kalau berapa lamanya tentunya tidak ada waktu yang pasti bisa saya.
Saya sebutkan berapa lamanya.
Tetapi melihat kondisi kayak sekarang, ya saya harus mengupayakan selama mungkin uang yang saya dapat pesangon itu untuk bertahan hidup dengan kondisi kayak sekarang, Mbak.
Oke, baik. Saya akan sekarang langsung ke Pak Juliari.
Terima kasih atas waktu Anda.
Pak Juliari, itu baru satu dari sekian banyak orang yang kemudian merasakan dampak tidak langsung dari COVID-19 ini.
Pemerintah sudah menyiapkan stimulus termasuk bantuan sembako senilai 600 ribu per bulan untuk 3 bulan.
Skemanya seperti apa, Pak Juliari? Bisa disampaikan kepada kami supaya jelas.
Ya, jadi stimulus-stimulus di perlindungan sosial atau di social safety net ini memang ada beberapa.
Ragam. Yang pertama mungkin saya agak jelaskan sedikit.
Artinya untuk penduduk atau warga yang masyarakat yang paling miskin yang memang selama ini sudah mendapatkan program-program bansos.
Seperti PKH, kartu sembako, ini kami harus amankan dulu. Artinya kami naikkan besarannya dan juga untuk kartu sembako, bahkan kami naikkan jumlah penerimanya dari 15,2 juta keluarga sampai 20 juta keluarga.
Ini adalah yang di kondisi normal saja mereka sudah miskin, apalagi di kondisi yang abnormal seperti sekarang, pasti dia akan lebih miskin lagi.
COVID-19 ini bukan hanya bencana kesehatan ya, tapi ini juga bencana ekonomi buat sebagian besar orang.
Di luar yang program reguler, pemerintah meluncurkan beberapa stimulus pemerintah pusat. Yang pertama untuk di wilayah Jabodetabek 3 bulan ke depan.
Ini sedang dalam tahap finalisasi karena memang ini kami harus melakukan realokasi realokasi anggaran. Bahkan kami juga punya anggaran yang tidak pernah dipersiapkan untuk bencana seperti skala seperti COVID-19 ini.
Sehingga harus menunggu tambahan anggaran dari Kementerian Keuangan. Tapi ini sedang berproses, tapi kami harapkan di akhir bulan April ini yang
Untuk paket sembako untuk sekitar 1,8 juta keluarga di Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, Bekasi sudah bisa kita luncurkan selama 3 bulan.
Per keluarga mendapatkan paket sembako senilai Rp600.000 per bulannya.
Itu akan dibagikan di tingkat apa ya, Pak?
Kalau dari kami, kami berharap agar bisa langsung diberikan langsung ke rumah-rumah karena datanya kan pasti akan lengkap by name, by address, by ini.
Tapi kita lihat nanti yang paling realistisnya seperti apa. Prinsipnya tentunya kita tidak ingin mekanisme penyalurannya itu mengakibatkan ada kerumunan kerumunan orang.
Kemudian yang di luar penerima paket sembako Jabodetabek ini, sebelum itu mungkin saya harus pastikan bahwa yang penerima paket sembako ini adalah bukan penerima PKH dan bukan penerima kartu sembako.
Jadi di luar itu.
Nah, kemudian di luar yang Jabodetabek, juga di luar yang penerima PKH dan kartu sembako, Presiden sudah memutuskan 2 hari yang lalu untuk sekitar 9 juta keluarga nasional itu akan diberikan bantuan langsung tunai senilai 600 ribu juga per bulan untuk 3

Tentunya ini prosesnya harus kami koordinasikan dengan pemda-pemda karena kami juga tidak ingin nanti masalah pendataannya jadi masalah dan juga penyalurannya juga kami prinsipnya tidak ingin menciptakan kerumunan-kerumunan baru.
Di luar program-program yang tadi saya sebutkan yang dikendalikan oleh Kementerian Sosial, ada juga kartu prakerja yang dijalankan oleh Kemenko Perekonomian untuk 5,6.

Pak Juliari, banyak yang mengkhawatirkan termasuk kami di sini sebagai media.
Kami mengkhawatirkan ini konsepnya bagus.
Karena pemerintah ingin menunjukkan kehadiran mereka dan ingin menunjukkan bahwa kita semua saling bantu, kita semua saling support.
Tapi saya terutama tidak bisa membayangkan bagaimana nanti konkretnya di lapangan, apalagi soal pendataan.
Sepertinya kekhawatiran kita sama ini, Pak.
Soal pendataan, bagaimana itu kemudian tidak ada monopoli, tidak ada yang berupaya untuk mendapatkan semuanya, nggak ada yang kemaruk.
Nah, ini memastikan ini bagaimana sekarang Pak Juliari?
Sampai ke bawah, itu kan PR-nya tuh sekarang.
Khawatir pasti, tapi kita tidak boleh sibuk khawatir sehingga tidak melakukan apa-apa.
Ya, yang pasti pertama adalah kami berkoordinasi dan juga.
Bersepakat nantinya dengan setiap pemerintah daerah.
Karena mereka yang menguasai atau wilayah tersebut mereka lebih tahu.
Sehingga tidak ada keluarga yang bertumpuk tumpuk mendapatkan bantuan.
Kami di Kementerian Sosial punya data.
Data terpadu kesejahteraan sosial yang valid, yang memang sudah digunakan untuk PKH, kartu sembako, subsidi listrik, BPJS Kesehatan, itu semua dari sana semua datanya.
Nanti akan kami kombinasikan data tersebut dengan tentunya data-data yang di luar itu yang dimiliki oleh Pemda-Pemda.
Sehingga di lapangannya kita berharap agar tidak ada penumpukan penumpukan bantuan antara satu keluarga dengan keluarga yang lain.
Tapi di luar itu yang kami sampaikan tadi adalah itu semua program dari pemerintah pusat.
Kami juga sudah minta kepada pemerintah daerah juga ikut untuk intervensi.
Artinya tentunya seperti apabila nanti bantuan langsung tunai kita luncurkan, tentunya tidak bisa mengcover seluruh warga yang memang paling terdampak.
Nah, kita harapkan dari daerah dengan APBD-nya, dengan realokasi anggarannya bisa menutupi kekurangannya.
Jadi kolaborasi antara pusat dan daerah kita harapkan bisa lebih masif lagi memberikan perlindungan sosial kepada masyarakat kita yang terdampak.
Pak Juliari, bagaimana dengan mereka yang di luar Jabodetabek, Pak?
Programnya apa? Terutama untuk mereka yang tidak termasuk dalam daftar PKH atau kartu sembako itu.
Tadi saya sudah sampaikan yang di luar Jabodetabek itu akan ada bantuan langsung tunai.
Ini di luar Jabodetabek, yang nilainya 600.000 selama 3 bulan.
Nah, tentunya jumlahnya tidak bisa ideal karena juga ada keterbatasan dalam penganggaran kami.
Dan kita kan tidak tahu sampai berapa lama.
Pandemi global COVID-19 ini berlangsung.
Banyak sekali prediksi atau proyeksi, tapi kan itu semua tidak bisa dijadikan patokan yang pasti.
Oleh karena itu kami berharap peran dari pemerintah daerah dengan anggaran-anggaran yang mereka miliki, dengan realokasi realokasi anggaran.
Bisa juga ikut menambah program program bansos yang sudah dilakukan oleh pemerintah pusat tersebut.
Pak Juliari, mungkin Anda tadi
Sempat mengikuti ada satu narasumber melalui telepon.
Dia saat ini statusnya sudah di PHK.
Mungkin Pak Alson, mungkin ada yang ingin disampaikan kepada Menteri Sosial, Pak Alson.
Atau ada yang ingin ditanyakan?
Ya, jadi begini.
Kalau kami ini kan pekerja ter-PHK.
Artinya betul tadi dikatakan bahwa program pemerintah memang baik.
Tapi pertanyaannya adalah bagaimana implementasi di lapangannya kan itu. Ya.
Jadi ketika si karyawan ter-PHK.
Ke mana dia mengadu untuk mendapatkan katakan kebijakan dari pemerintah itu.
Sementara saat ini DKI, PSBB sudah berlaku.
Kami ini pasif.
Harus ada yang aktif gitu ya untuk menjalankan kebijakan itu.
Siapa di sini jadi istilahnya pelaku di lapangan untuk kami mendapatkan kebijakan-kebijakan itu contohnya.
Mungkin bisa langsung dijawab Pak Juliari.
Sekali lagi ini berarti di lapangan seperti apa?
Apakah orang-orang seperti Pak Alson ini harus mendaftar, harus bergerak aktif mencari?
Atau memang betul-betul menunggu bantuan sembako itu datang ke rumah-rumah seperti yang tadi Pak Juliari sampaikan?
Ya, saya nggak tahu persis Pak Alphonse apakah masuk di dalam daftar data terpadu kesejahteraan sosial atau tidak.
Tapi feeling saya tidak masuk karena normalnya kan Pak Alfons.
Pasti sudah punya pekerjaan yang pasti ya.
Nah, saya kira untuk teman teman yang kurang beruntung seperti Pak Alfon.
Tinggal di mana, domisili di mana, bisa menghubungi atau datang ke kantor dinas sosial setempat.
Dan minta didaftarkan, nanti bisa diproses oleh dinas tempat.
Kami tentunya tidak bisa mencari cari sendiri begitu ya di lapangan karena kami perlu kecepatan ya.
Kami juga tidak bisa terlalu banyak bernegosiasi dengan data.
Kita perlu kecepatan.
Jadi silahkan mendatangi kantor-kantor dinas sosial tingkat kabupaten atau kota di daerahnya masing-masing.
Oke, dan mendaftarkan di situ gitu ya Pak ya?
Ya, saya kira di sana pasti ada informasi.
Oke, pasti ada informasi.
Oke, kita sekarang jeda dulu Bapak-bapak, tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Saya akan menyapa Pak Hadi Subhan. Pak Hadi.
Ya, Pak Adi, kalau misalnya Anda mengikuti perbincangan kami di segmen 1 tadi,
Apa yang sekarang menjadi kekhawatiran Anda dan yang harus betul-betul disiapkan, dipertimbangkan pemerintah sekarang?
Yang pertama tentu terkait dengan tadi yang narasumber pertama mengenai korban PHK.
Ini regulasi kita belum menjangkau ke arah sana karena undang-undang ketenagakerjaan itu tentu tidak memasukkan keadaan yang memang tidak pernah diprediksi oleh siapa pun saat sekarang gitu.
Memang di Undang-Undang 13 misalnya orang di PHK harus diberi pesangon dan alasannya juga harus jelas.
Orang dirumahkan ya, memang istilah dirumahkan itu ada di surat edaran Menaker tahun.
Itu pun harus dibayar begitu.
Karena itu yang harus dilakukan pemerintah ini adalah menggantikan peran pengusaha untuk mengcover kebutuhan tadi itu.
Karena meskipun itu dibebankan pengusaha, pengusaha pasti tidak akan mampu.
Bagaimana mungkin dia mau membayar pekerja yang dirumahkan, orang pekerja yang lain semuanya stop operasi semua.
Bagaimana mau membayar PHK orang perusahaannya juga stop dan itu tidak pernah diprediksi sebelumnya.
Jadi program pemerintah yang harus disiapkan adalah memberikan stimulus kepada korban-korban PHK yang dalam bentuk langsung.
Misalnya kayak bantuan tunai yang tadi disebutkan untuk beberapa keluarga ini juga harus menyasar kepada para korban-korban PHK atau pekerja yang sementara dirumahkan.
Sehingga kemarin yang pemerintah meluncurkan kartu pra kerja itu tidak signifikan untuk sekarang.
Itu kan tujuannya untuk memberikan peningkatan kompetensi.
Bagaimana mau bekerja, kompetensinya ditingkatkan, orang perusahaannya tutup begitu.
Jadi jangan sampai salah sasaran.
Atau anggaran bisa diubah atau direlokasi atau refocusing gitu.
Menurut saya demikian.
Tapi kalau misalnya sekarang kan bagaimanapun sudah ada bantuannya sudah disiapkan Jabodetabek dan juga luar Jabodetabek.
Yang mesti harus betul-betul dijaga sekarang apa sebenarnya, Pak Hadi?
Ya, adalah tentang efektivitas dari program yang disampaikan pemerintah.
Kita seperti yang kita ketahui selama ini semua data itu sangat lemah sekali.
Data orang miskin, data orang bekerja, data orang di PHK itu sangat lemah sekali karena koordinasi antara daerah dengan pusat juga sebelum ini juga tidak bagus begitu.
Apalagi sekarang dengan undang-undang pemerintahan daerah yang baru, Undang-Undang 23, pengawasan ketenagakerjaan itu ditarik ke tingkat provinsi, itu tambah jauh dari fakta yang ada di masyarakat.
Itu yang dikhawatirkan adalah tidak efektifnya program-program yang akan disampaikan pemerintah.
Tadi Pak Menteri menyampaikan daripada kita takut melakukan sesuatu yang salah, sekarang apa yang bisa dilakukan.
Itu memang iya, tetapi juga harus dikoreksi ke dalam bahwa hal itu harus dibenahi begitu.
Jadi jangan setiap kali ada satu masalah itu sifatnya reaktif terus.
Oke, oke. Pak Juliari masih bersama kami?
Oke, Pak Juliari, mungkin Anda mau menanggapi soal itu, kekhawatiran dan apa yang harus dijaga.
Tadi masukan dari Pak Hadi.
ya oke pak juliari mungkin anda mau menanggapi soal itu kekhawatiran dan apa yang harus dijaga tadi masukan dari pak hadi
Program pemerintah itu pasti ada yang pro, ada yang kontra.
Tapi harap diingat bahwa pemerintah juga harus bergerak cepat dengan segala keterbatasan yang ada.
Tidak hanya pemerintah Indonesia, negara seadikdaya seperti Amerika saja tidak siap menerima bencana sebesar COVID-19 ini.
Jadi tentunya dengan segala keterbatasan.
Apa yang disampaikan, data segala macam.
Ya kami tentunya akan berupaya untuk memperbaikinya.
Tapi di tengah-tengah situasi yang sangat genting seperti ini.
Kami harus melakukan sesuatu dengan apa yang kami punya.
Saya kira itu yang ditunggu oleh masyarakat.
Tidak dalam bentuk terlalu panjang diskusi.
Terlalu mempersoalkan data.
Tapi akhirnya nanti semuanya terlambat.
Dan tentunya hampir seluruh pemerintah di dunia ini semua reaktif terhadap COVID ini.
Tidak ada yang sudah benar-benar memiliki satu protokol yang baku.
Untuk menghadapi pandemi global seperti COVID-19 ini.
Jadi kita tidak usah berkecil hati.
Kemudian tentunya kami berharap kolaborasi antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Dan jangan lupa, kita juga berharap dari masyarakat.
Artinya semua sebagai.
Sebagian besar pasti terdampak.
Tapi tidak semua kadar keseriusan terdampaknya sama.
Ada saudara-saudara tetangga kita mungkin.
Di sekitar kita yang memang memiliki.
Dikaruniai kondisi ekonomi yang lebih.
Saya kira itu juga bisa.
Kemudian kita juga bangsa yang sangat generous, murah hati.
Jadi kolaborasi ini.
Semua pemerintah pusat tentunya bertanggung jawab.
Ditambah pemerintah daerah.
Dan juga sektor swasta, individu-individu yang memang memiliki kemampuan.
Jadi semuanya kalau turun ke saudara-saudara kita yang terdampak.
Kita bisa akan melalui bencana ini dengan lebih cepat.
Oke, Pak Juliari, tapi kalau misalnya melihat sekarang.
Banyak yang mengatakan bahwa memang nilai gotong royong dimiliki Indonesia.
Dan kemanusiaan, generosity itu.
Sangat sangat diuji saat saat ini gitu ya Pak.
Kalau misalnya yang Anda lihat.
Begini, kalau misalnya.
Katakanlah sekarang pemerintah sudah menyiapkan untuk 3 bulan.
Dan generosity kita juga sudah disiapkan untuk 3 bulan itu.
Tapi misalnya ini semua belum berakhir.
Lalu apa yang harus dilakukan?
Kita harus bagaimana?
Kewajiban dari pemerintah itu juga melindungi segenap warga negara.
Ya, tentunya dengan segala apa yang kita miliki.
Kita harus dan akan lakukan yang terbaik untuk melindungi warga negaranya.
Saya kira itu, Mbak.
Pak Juliari Batubara, Menteri Sosial.
Terima kasih malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Breaking News.
Terima kasih Pak Juliari.
Ya, dan saya juga akan
Langsung melanjutkan pembicaraan.
Saya kembali ke Pak Alson.
Untuk saat ini sebenarnya kalau misalnya dilihat.
Kan prediksinya pemerintah siapkan untuk 3 bulan.
Sekalipun tadi sudah disampaikan oleh Pak Juliari.
Kemungkinan besar mungkin nama Anda belum masuk ke dalam daftar data terpadu kesejahteraan sosial.
Apakah Anda akan mengupayakan itu, Pak Alson?
Atau Anda berupaya dulu sekuat tenaga sebelum akhirnya
Mendaftarkan diri di DTKS itu?
Jadi gini, Mbak.
Kalau saya sih gini.
Saya sebagai pekerja.
Kita konteks kita kan saat ini bicara pekerja yang di PHK atau dirumahkan kan itu kan.
Nah, persoalannya kan begini.
Ini kan juga variatif.
Ada yang dirumahkan tidak dibayar.
Ada yang di PHK juga tidak dibayar.
Saya ada dalam posisi diuntungkan.
Bahkan.
Di atas normatif lah kalau saya bilang.
Pengusaha kami cukup baik.
Tetapi kan pemerintah juga harus peka.
Berapa ribu saat ini.
Berapa ratus perusahaan yang melakukan pemutusan hubungan kerja.
Atau merumahkan karyawannya yang tidak dibayar.
Nah, ketika tadi ada kebijakan.
Pemerintah tentunya juga punya tanggung jawab.
Ini harus tepat sasaran.
Sosialisasinya juga harus masuk kepada para pekerja.
Kan gitu kan.
Ada hal yang bisa ditempuh kalau menurut saya adalah begini.
Bisa tidak dituntut kejujuran pengusaha?
Bahwa dia melakukan PHK tanpa membayar.
Dia melakukan merumahkan karyawannya tanpa membayar.
Karena inilah sumber yang paling valid sebenarnya.
Data kita di Disnaker.
Nggak boleh kita bahas.
Nggak akan dapat.
Yang paling valid adalah.
Asosiasi Pengusaha Indonesia.
Mereka harus punya data.
Berapa hotel yang mau merumahkan karyawannya?
Berapa hotel yang
PHK karena tanpa dibayar.
Inilah supaya kita tidak mencari kesalahan.
Siapa yang salah, siapa yang ini kan gitu kan.
Supaya kita dapat data.
Supaya kebijakan tadi.
Bantuan pemerintahan tadi.
Anda beberapa kali mengatakan Anda cukup beruntung.
Mendapatkan bayaran yang cukup.
Setelah di PHK ini.
Anda mungkin sempat berbicara dengan teman-teman Anda yang lain.
Di perusahaan yang lain.
Ya, jadi gini.
Saya kebetulan juga.
Saya pengurus Serikat Buruh Serikat Pekerja.
Saya ketua serikat pekerja di tempat saya berusaha, hotel saya.
Ya, saya juga menjadi pengurus.
Kami punya forum karyawan hotel dan restoran Indonesia.
Jujur kalau mau dibilang.
Kalau kita tanya.
Pengusaha hotel atau karyawan hotel sekalipun.
Tidak ada data update.
Berapa hotel yang mem-PHK?
Berapa hotel yang merumahkan saat ini.
Ini kan jadi masalah.
Tetapi kita dari teman ke teman.
Kita tahu di sana.
Hotel sana sudah di PHK.
Di hotel sana sudah di PHK.
Tapi tidak sesuai dengan.
Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Ini kan persoalannya kan.
Pemerintah harus berkolaborasi dengan pengusaha.
Yang bisa juga melibatkan.
Harus betul-betul jujur.
Perusahaan kami melakukan PHK.
Tapi kami tidak mampu membayar.
Supaya korban-korban PHK ini terselamatkan.
Tidak perlu lagi ada saling tutup-tutupi.
Karena ini bicara keberlangsungan hidup, Mbak.
Kami sudah katakan gini.
Ribuan karyawan hotel di Jakarta sudah kehilangan.
Lalu sekarang kita berpikir lebih inti adalah.
Bagaimana ke depannya?
Bicara soal keberlangsungan hidup.
Anda sudah memikirkan ke depannya untuk Anda dan keluarga Anda, Pak Alson?
Saat ini kita belum bisa berpikir.
Kita tidak berani mengambil sebuah.
Katakan usaha dalam kondisi kayak sekarang.
Kita selalu serba dalam ketakutan.
Yang kita coba lakukan sekarang adalah.
Dengan uang yang kita dapatkan.
Kita bertahan hidup sampai berapa lama?
Kan tidak ada kepastian.
3, 4, 5 bulan ke depan.
Artinya uang ini pun kita tidak.
Saya tidak bisa berpikir.
Mau jadi apa, mau lamar kerja.
Tidak ada lagi lapangan kerja untuk saat ini kan.
Yang bisa adalah ya bertahan hidup.
Nah, kaya dalam posisi diuntungkan sedikit.
Katakan walaupun ini musibah bagi kami sebagai pekerja.
Lalu bagaimana dengan kawan-kawan kami?
Hotel kami di sebelah kami di sebelah sana juga.
Ada yang kerja 3 hari.
Tidak kerja 4 hari.
Apakah cukup untuk
Untuk kehidupannya dia kan nggak cukup juga.
Oke, baik Pak Alson.
Baik, Pak Alson.
Saya hanya bisa menyampaikan terima kasih.
Karena sudah bersedia berbagi malam hari ini di CNN Indonesia, Pak Alson.
Saya sangat bersimpati dengan apa yang terjadi dengan Anda.
Terima kasih sudah berbagi.
Pak Alson, semoga kita semua bisa melewati ini sama-sama ya. Pak Alson.
Kita yakin pasti bisa. Indonesia pasti bisa, Mbak. Saya yakin itu.
Pak Alson tetap bertahan, keep the faith.
Terima kasih malam hari ini sudah berbagi di CNN Indonesia.
Terima kasih Pak Alson.
Saya juga masih dengan Pak Hadi, tapi nanti setelah jeda.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda saya ingin menggali lagi dari Pak Hadi.
Berapa lama sebenarnya kita bisa bertahan melihat semua yang terjadi sekarang?
Mungkin bisa dilihat dari kekuatan perusahaan untuk bertahan.
Tidak melepaskan karyawan mereka.
Tetap bersama kami. CNN Indonesia.
CNN Indonesia Breaking News.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur akan memberikan stimulus fiskal dan keringanan pajak bagi perusahaan yang terkena dampak COVID-19.
Ini dilakukan untuk menekan dampak sosial ekonomi akibat pandemi COVID-19.
Pemprov Jatim mencatat jumlah PHK di Jatim mencapai hampir 2.000 orang dari 29 perusahaan.
Sementara karyawan yang dirumahkan mencapai lebih dari 16.000 orang.
Beberapa perusahaan ini tersebar di antaranya di Banyuwangi, Jombang, Gresik, Lamongan, Ngawi, Kota Blitar, dan Kota Batu.
Mayoritas perusahaan yang mengambil kebijakan pengurangan karyawan adalah sektor perhotelan dan pariwisata.
Sejak dinyatakan sebagai zona merah,
Sektor ini sepi dan membuat tingkat hunian merosot tajam.
Sementara terkait tunjangan hari raya atau THR,
Sampai saat ini terus dibahas oleh Kementerian Ketenagakerjaan.
Apakah akan ditunda atau tetap diberikan?
Pak Adi Subhan masih bersama kami melalui telepon, analis hukum ketenagakerjaan Universitas Airlangga.
Pak Hadi, kalau misalnya berangkat dari analisis yang Anda lakukan,
Mungkin juga Anda sudah melakukan wawancara dengan beberapa pihak.
Akan seberapa lama sebenarnya kemampuan perusahaan-perusahaan itu untuk bisa menahan karyawan?
Untuk tidak melepaskan karyawan saat ini, Pak Hadi?
Atau akan semakin sulit ke depannya?
jadi pertama harus diketahui bahwa kalau kita melakukan wawancara kita akan melakukan wawancara
jadi pertama harus diketahui bahwa kalau kita melakukan wawancara kita akan melakukan wawancara
Karyawan atau pekerja itu dirumahkan.
Maka pengusaha wajib tetap membayar hak-hak upah daripada pekerja.
Cuman persoalannya adalah sampai kapan tadi ini.
Menurut riset yang ada itu.
Perusahaan itu biasanya memiliki uang cash itu untuk operasional selama 2 bulan.
Artinya tentu perusahaan itu nggak akan menyediakan uang cash banyak.

karena lebih baik kan diputuskan
karena itu saya prediksikan ini kan mulai bertampak di maret april
Kan ini kan mulai berdampak di Maret April.
Nah, nanti di bulan Mei.
Perusahaan tentu akan kesulitan uang untuk operasional tersebut.
Di mana tidak ada pemasukan tetapi pengeluaran harus dibayarkan.
Apalagi nanti di bulan Mei harus nambah lagi beban yang namanya THR begitu.
Jangankan perusahaan, orang negara sebesar ini saja.
Pernah kemarin diperdebatkan mengenai.
Apakah PNS.
Nanti akan dibayar gaji ke-13 sama THR.
Kemudian ada revisi kemarin dari Menteri Keuangan akan dibayar untuk golongan 1, 2,
Yang empat nanti masih dikaji.
Ini artinya bahwa pemerintah itu harus juga memberikan perhatian kepada perusahaan.
Yang mana untuk disalurkan sebagai kewajibannya terhadap pekerja tersebut.
Apa yang harus dilakukan pemerintah daerah, Pak Hadi, sekarang?
Mungkin di satu sisi mereka mungkin sedang kebingungan karena misalnya kekurangan APD.
Jumlah pasien positif bertambah, tapi di sisi lain harus ada penyelamatan juga.
Apa yang sebaiknya dilakukan?
Tadi pernah saya sampaikan bahwa perlu relokasi atau refocusing dari anggaran yang ada.
Mungkin tahun ini untuk yang namanya belanja modal itu mungkin bisa ditiadakan dulu.
Bangun-bangun yang infrastruktur itu mungkin bisa dialihkan kepada hal yang
sifatnya spesifik ini tadi, terutama untuk menyelamatkan masyarakat.
Dan untuk membantu mereka tetap bertahan hidup.
Karena kalau itu tidak, maka nanti ongkos sosialnya akan jauh lebih mahal.
Daripada uang yang sekarang harus disampaikan.
Persoalannya adalah mau enggak DPRD kalau di daerah ya.
Kalau di pusat DPR sama dengan pemerintah, presiden atau kepala daerah itu.
Anggaran yang sudah ditetapkan sebelumnya.
Soalannya di situ.
Berarti sekarang perkara mau atau tidak mau gitu ya Pak?
Karena kalau uangnya ya tetap tentu ada, meskipun juga memang ada berkurangnya pemasukan.
Tetapi pasti masih tercover gitu.
Tinggal sekarang mau nggak mengalokasikan yang seharusnya misalnya untuk infrastruktur.
Untuk bangunan, untuk dan lain sebagainya.
Ini adalah satu langkah yang bagus sekali di Surabaya.
Di mana Wali Kota Surabaya akan menggratiskan langganan PDAM bagi masyarakat.
Dan juga mungkin nanti meningkat kepada pengusaha dan lain sebagainya.
Ini adalah bentuk-bentuk nyata kehadiran negara di dalam situasi yang semuanya sulit.
Bukan hanya rakyat saja, pemerintah juga lagi kesulitan.
Oke, intinya bisa dilakukan perkara mau atau tidak mau gitu ya.
Penting political will-nya itu.
Baru kemudian.
Itu lagi diuji sekarang.
Pak Adi Subhan, terima kasih sudah bersedia berbincang malam hari ini di CNN Indonesia.
Terima kasih, Pak Hadi.
Dan sekarang untuk terakhir menutup.
Saya akan berbincang melalui telepon dengan Pak Wayan Bagiana.
Pak Wayan ada di Denpasar, Bali.
Pak Wayan, selamat malam.
Selamat malam, Ibu.
Pak Wayan adalah seorang pekerja yang saya konfirmasi di PHK atau dirumahkan, Pak Wayan?
Ini dirumahkan, Bu.
Dirumahkan, artinya masih menerima uang atau tidak sama sekali?
Tidak sama sekali.
Tidak sama sekali. Pak Wayan sebelumnya bekerja di mana, Pak Wayan? Di bidang apa?
Saya di bidang advertising, Bu.
Sudah dirumahkan sejak kapan, Pak Wayan?
Sudah 1,5 bulan.
1,5 bulan, itu memang sama sekali sudah tidak ada klien, sama sekali tidak ada kegiatan?
Bagaimana ketika pertama kali Pak Wayan bertemu dengan bagian HRD gitu, kemudian dijelaskan bahwa harus dirumahkan dan lain sebagainya?
Iya, pertama juga bingung jadinya, Ibu.
Ya, kondisi seperti ini, kita pekerja swasta, tabungan juga tidak seberapa.
Jadi merasa betul-betul terpukul sekali dengan kondisi.

Saya tidak menyalahkan siapa-siapa, saya tidak menyalahkan pihak perusahaan, tidak menyalahkan pihak pemerintah.
Karena kondisinya seperti ini. Kita semua merasakan yang di bawah, Ibu.
Pak Wayan sudah berkeluarga, punya putra-putri?
Sudah, Bu. Saya punya putra satu.
Oke, apakah istri bekerja?
Istri masih sementara ini masih bekerja.
Oke, kalau melihat sekarang yang Anda lakukan sekarang, saya kembali langsung bertanya.
Berapa lama akan bisa bertahan dalam kondisi ini dengan uang yang Anda miliki sekarang, Pak Wayan?
Mungkin tidak sampai satu bulan, Bu.
Nggak sampai satu bulan.
Nggak sampai satu bulan.
Tapi saya berusaha, Bu.
Supaya tidak menyerah dengan keadaan.
Saya berusaha jualan telur.
Ya, Anda jualan telur, Pak Wayan?
Iya, benar, Bu.
Dari mana modal untuk menjual telur itu, Pak Wayan?
Tidak ada modal, Bu. Ini atas kebaikan teman-teman memberikan saya pinjaman telur.
Dan dibantu oleh teman-teman di medsos.
Seperti itu, Bu.
Bagaimana jual telurnya, Pak Wayan? Anda pakai motor ya, Pak?
Jadi gimana? Anda menerima pesan melalui telepon, kemudian Anda antar telur itu ke rumah-rumah?
Bagaimana sejauh ini responnya penjualannya, Pak Wayan?
Sekarang orang-orang kan pada takut untuk keluar, Ibu.
Mereka merasa dilayani itu, Bu, diantar ke rumah-rumah itu responnya baik sekali.
Boleh tahu berapa yang Anda dapat dalam satu hari sekarang dari berjualan telur?
Ini saya dapat kurang lebih masih di bawah 50 ribu, Bu.
Karena kondisinya seperti ini.
Saya juga tidak mengambil untung banyak, cuma Rp2.000 per kerat.
Ongkos kirimnya juga saya Rp2.000.
Rupiah, Bu.
Untung dong, Pak. Sama sekali nggak untung kalau ongkos kirim 2.000 dan Anda ambil untung hanya 2.000.
Iya, tapi kondisi seperti ini kalau dijual mahal siapa yang mau beli, Bu?
Semua kondisinya sama seperti kita.
Jadi dalam satu hari Anda mendapat 50 ribu gitu, Pak Wayan?
Atau kalau sedang beruntung dapat.

rata rata seperti itu
Bu. 50 ribu.
Kalau lebih biasanya kalau mereka itu kembaliannya nanti ya ada tipping seperti itu. Dikasih lebih biasanya.
Bagaimana dengan dapur Anda, Pak Wayan, sekarang-sekarang ini? Apa yang berubah sebenarnya setelah Anda dirumahkan?
Banyaklah yang berubah, Bu.
Iya, dari segi konsumsi yang itu untuk makan, untuk ini semua lebih diirit-iritkan semua, Bu.
Bagaimana dengan kebutuhan gizi untuk anak Anda, Pak Wayan?
Ya, bisa kan sekarang ada tempe, ada telur seperti itu. Tidak perlu harus daging, yang penting ada sayur ya.
bagaimana dengan kebutuhan gizi untuk anak anda pak wayan
Pak Wayan, sudahkah kemudian sempat berbicara kepada teman-teman di kantor Anda sebelumnya? Berapa lama ini bisa terjadi? Kapan bisa kerja lagi misalnya?
Kondisinya seperti ini, kita tidak bisa tahu, Bu, sampai kapan ini.
Bali tergantung pariwisata, Bu. Kalau masih seperti ini, ya kita belum tahu, Bu, bisa 6 bulan efeknya masih terasa ini, Bu.
Bagaimana dengan teman-teman Anda, Pak Wayan?
Apakah kalau Anda mungkin cukup beruntung dibantu bisa berjualan telur.
Bagaimana dengan teman-teman Anda yang lain?
Bagaimana mereka bertahan sekarang?
Iya, sama seperti saya, Bu.
Mereka juga ada yang membantu saya ikut jualan telur.
Ada yang membuka online online shop seperti itu.
Pak Wayan, ada rencana bantuan dari pemerintah berupa BLT.
Bantuan langsung tunai.
Apakah Anda sudah mengikuti informasi soal ini?
Tapi memang harus mereka yang terdaftar di data terpadu kesejahteraan sosial.
Kalau misalnya belum ada, harus mendaftar dulu.
Anda tertarik untuk mendaftar, Pak Wayan?
Terima kasih atas perhatian pemerintah kalau memang ada seperti itu. Oke.
Pak Wayan, Anda masih
Berapa lama ini akan melakukan yang sekarang Anda lakukan ini?
Berjualan telur keliling.
Itu berarti dalam satu hari berapa lama kelilingnya, Pak Wayan?
Bisa 6 jam, Bu, kalau jaraknya jauh.
Ada jaraknya lebih dari 5 km, kadang 7 km, seperti itu.
Sampai kapan, Pak Wayan?
Kira-kira Anda mampu dan mau untuk melakukan ini?
Ya, karena ini saya harus menghidupi keluarga saya, Bu.
Sampai kapan pun akan saya lakukan.
Ataukah Anda juga sedang melihat potensi lain yang bisa Anda kerjakan?
Ya, mungkin ini akan saya kembangkan, Bu.
Mungkin dari telur saya tambahkan ke sembako, beras, sayur, ikan.
Sistemnya pesan antar seperti itu.
Pak Wayan Bagiana, terima kasih sudah mau berbagi Pak malam hari ini di CNN Indonesia ya Pak.
Terima kasih, Bu.
Pak Wayan, semangat terus ya, Pak.
Terima kasih, Bu. Nggih, tetap semangat.
Bapak, terima kasih, terima kasih.
Dan kita sekarang jeda dulu, tetap di CNN Indonesia.
CNN Indonesia Breaking News.